Jadi apa kira-kira yang ada di dalam situ ya?
Kita juga sama-sama tidak tahu, tapi biarkanlah tetap menjadi misterius.
Karena yang satu ini saya akan membiarkan Anda terlepas dari rasa misterius Area 51.
Karena ini khusus untuk Anda saya bagikan dengan senang hati.
Bagi Anda yang ketika kecil pernah bercita-cita jadi pebalap atau dapat berkomunikasi dengan robot.
Kini Anda dapat langsung pergi ke Trans Studio Theme Park yang berlokasi di Cibubur.
Sebuah wahana bermain yang dibuat dengan sentuhan teknologi canggih.
Nah, saya akan melaporkannya khusus nih untuk Anda.
Saat ini saya sedang berada di tempat yang diklaim sebagai wahana bermain indoor terbesar di Indonesia.
Ya, inilah Trans Studio Theme Park yang berlokasi di Cibubur.
Seperti theme park pada umumnya.
Di sini kita bisa dengan mudah menemukan wajah-wajah bahagia.
Dan juga orang berkostum.
Wahana pertama yang ingin saya coba tentu saja wahana yang memacu adrenalin, Formula Car.
Saya udah pakai seat belt juga tadi sampai bunyi klik gitu ya.
Walaupun ini hanya taman hiburan, tapi tetap keselamatan nomor satu.
Karena saya mau jadi pebalap dulu nih.
Sekarang saya pakai helmnya dulu ya.
Setelah bendera dikibarkan, kita bisa langsung tancap gas.
Selama 4 menit, para pengunjung dapat berkompetisi seperti seorang pebalap.
Melalui trek dan tikungan tajam.
Fitur keamanan wahana ini pun cukup canggih.
Karena kecepatan mobil bisa dikendalikan dari jauh melalui sensor.
Sehingga ketika terjadi kecelakaan,
Seluruh kecepatan mobil lain bisa diturunkan guna menghindari kejadian yang lebih fatal.
Formula card sudah.
Sekarang saatnya bermain di zona.
Hei, butuh bantuanmu. Halo.
Pemrograman penuh dan otomatis rancangan SoftBank Robotics.
Aku akan menceritakan semua tentangku.
Tanyakan sesuatu kepadaku.
Kamu tahu apa tentang gosip di Indonesia?
Aku punya banyak informasi menarik mengenai artis-artis Indonesia.
Apa yang ingin kamu ketahui?
Robot Pepper adalah robot humanoid karya SoftBank Robotic Jepang.
Biasanya digunakan sebagai sarana belajar di sekolah untuk mengajarkan interaksi robot dan
Manusia. Di Wahana Science Center ada juga robot.
Nao yang pintar menari. Dan
Menutup petualangan saya hari ini, saya menonton.
Padukan dengan aktor dan aktris pendukung berbakat, benar.
Trans Studio Theme Park resmi dibuka pada tanggal 12 Juni lalu.
Rp500.000 untuk VIP akses, Rp400.000 untuk weekend,
Dan Rp300.000 untuk hari biasa.
Harga tiket sesuai dengan pengalaman yang akan didapat pengunjung.
Of course, we want to create the best possible experience in Indonesia.
We really wanted to create a world-class ride experience, and so we
New technology, fully themed here in Indonesia, so that wherever you look, there's theme.
Going on. There's people having.
Fun, and we really want to make sure that we deliver the best for the
Guest. CNN Indonesia dan Trans.
Studio Theme Park adalah perusahaan.
Perusahaan yang berada.
Di bawah CT Corp. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.